Presiden Joko Widodo meresmikan percepatan sertifikat 9.700 tenaga kerja konstruksi di Indonesia.
Di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta pada Kamis pagi.
Pemerintah menargetkan sebanyak 500 ribu sertifikasi sepanjang tahun ini.
Dengan pola kerjasama dengan BUMN dan juga swasta.
Presiden Joko Widodo mengatakan dari 7 juta tenaga konstruksi di Indonesia,
Ini artinya masih terdapat celah yang sangat besar antara tenaga kerja konstruksi.
Yang bersertifikat dan juga yang tidak bersertifikat.
Sehingga diperlukan percepatan sertifikasi terhadap tenaga kerja konstruksi.
Jokowi pun berharap dengan adanya sertifikasi tenaga kerja konstruksi serentak di Indonesia ini.
Maka mampu mendorong kualitas tenaga kerja dalam negeri.
Sehingga menghasilkan pembangunan infrastruktur yang lebih baik lagi ke depannya.
Oleh sebab itu, saudara-saudara semuanya, Bapak Ibu,
Sangat beruntung sekali kalau nanti sudah pegang yang namanya.
Sertifikat Tenaga Kerja Konstruksi Indonesia.
Ini akan meningkatkan kualitas SDM kita.
Kita menjadi tahu bagaimana manajemen proyek.
Di sebuah lokasi.
Bagaimana mengatur, mengelola keselamatan.
Bagaimana mengatur, mengelola kebersihan dari lokasi-lokasi proyek yang ada.
Sementara itu, pasca diresmikan oleh Presiden Joko Widodo satu tahun yang lalu,
Pelabuhan Perikanan Nusantara Untia di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Masih sepi dari aktivitas jual beli.
Dan hal ini disebabkan oleh minimnya fasilitas.
Seperti buruknya akses jalan, kurangnya air bersih,
Serta tidak adanya terminal pengisian bahan bakar minyak.
Untuk kapal nelayan di sekitar lokasi.
Beginilah suasana di Pelabuhan Perikanan Nusantara.
Yang berada di Kecamatan Biringkanaya, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Pasca diresmikan oleh Presiden Republik Indonesia.
Joko Widodo bersama Menteri Perikanan dan Kelautan.
Susi Pujiastuti, satu tahun yang lalu.
Hingga kini, salah satu pelabuhan perikanan yang berdiri di tanah pemerintah.
Seluas 5,4 hektar dengan anggaran yang ditaksir mencapai hingga
Miliar itu masih sepi dari aktivitas jual beli.
Serta kurangnya kapal nelayan yang bersandar di dermaga Pelabuhan Perikanan Nusantara, Untia.
Hal tersebut disebabkan oleh minimnya fasilitas yang berada di pelabuhan rakyat ini.
Seperti buruknya akses jalanan, kurangnya air bersih,
Tidak adanya terminal pengisian bahan bakar minyak di lokasi.
Serta minat nelayan yang masih enggan meninggalkan tempat pelabuhan rakyat Paotere.
Yang telah lama digunakan untuk beraktivitas.
Baik, untuk kendala yang kami hadapi di Pelabuhan Perikanan Untia.
Ini masih cukup banyak ya, karena setahun yang lalu diresmikan.
Kita baru ada fasilitas-fasilitas dasar saja, kemudian fasilitas penunjang.
Dan pelengkap lainnya kita lengkapi. Tapi yang paling utama adalah kebutuhan air bersih.
Karena posisi kami jauh di.
sehingga suplai air bersih tidak bisa dihasilkan dan kita harus menjaga kepentingan air bersih
sehingga suplai air bersih tidak bisa dihasilkan dan kita harus menjaga kepentingan air bersih
jadi sangat terbatas
Yang kendala kedua adalah kebutuhan BBM, dan ketiga adalah kebutuhan es bagi kebutuhan kapal nelayan.
Sementara Gubernur Sulawesi Selatan Syahrul Yasin Limpo menargetkan.
Di tahun 2018 mendatang, sejumlah fasilitas yang menjadi kekurangan di Pelabuhan Perikanan Nusantara Untia
Sudah harus dibenahi agar para nelayan dapat segera pindah dan beraktivitas di pelabuhan mewah di Makassar tersebut.
Sementara dikerja fasilitas.
Antara lain mempersiapkan air bersihnya, mempersiapkan pompa minyak untuk solar dan lain-lain. Ini 2017.
jadi dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas sudah cepat
Sudah bisa digunakan, Pak, ya?
Di 3 tahun kepemimpinan Jokowi JK ini, pemerintah pusat dan Sulawesi Selatan terus menggenjot perbaikan fasilitas di Pelabuhan Untia.
Yang diharapkan nantinya dapat menjadi salah satu pusat peningkatan perekonomian di Sulawesi Selatan.
Ya, 3 tahun sudah duet Joko Widodo dan Jusuf Kalla memimpin dengan kabinet kerjanya.
Dalam perjalanannya, muncul serangkaian suara bernada ketidakpuasan terhadap kebijakan dan juga kinerja pemerintah.
Mereka yang tidak sependapat lalu mengkritik pemerintah.
Namun sayangnya kritik yang disampaikan dianggap bermuatan ujaran kebencian dan informasi palsu yang berakhir dengan penangkapan para pelakunya.

Terhadap pemerintah yang dianggap memuat informasi palsu dan ujaran kebencian makin marak di media sosial.
Terutama pada Pilkada DKI Jakarta.
Bahkan ketika Pilkada DKI Jakarta usai, adu argumentasi mengkritik pemerintah masih berlanjut.
Presiden menilai kritik terhadap kinerja pemerintah diperlukan.
Namun, ia mengingatkan agar penyampaian pendapat tidak melanggar rambu-rambu hukum.

untuk membangun kinerja pemerintah yang berlaku di jakarta
Senang dan berterima kasih atas komitmen semua pihak.
Untuk membangun demokrasi yang sehat dan mendukung penegakan hukum.
Saya perlu tegaskan di sini bahwa kebebasan berpendapat, berserikat, dan berkumpul itu dijamin oleh konstitusi kita.
Tetapi saya juga perlu tegaskan bahwa kebebasan tersebut harus sesuai dengan koridor hukum.

Beberapa nama ditahan dengan dugaan menghina kepala negara.
Menyebarkan ujaran kebencian dan menyebarkan informasi palsu.
Mereka antara lain adalah Dodi Ikhwanto.
Mahasiswa berusia 21 tahun ini diciduk Satreskrim Polrestabes Bandung pada 9 September 2017.
Ia dianggap menyebarkan ujaran kebencian terhadap ibu negara Iriana Joko Widodo.
Kepada polisi, Dodik mengaku melakukan itu karena tidak puas dengan kinerja pemerintah Jokowi.
Polisi juga menahan John Riah Ukur Ginting alias John Ruginting sejak
September lalu dengan tuduhan menebarkan ujaran kebencian dan menghina kepala negara.
John Ruh dianggap melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Sementara Bambang Trimulyono ditangkap bukan karena tuduhan menebar kebencian di medsos.
Bambang ditahan karena menulis buku berjudul Jokowi Undercover.
Yang dianggap berisi informasi yang tidak benar atau hoax tentang Presiden Joko Widodo.
Lantas apa komentar istana terhadap pihak yang mengatakan pemerintahan Jokowi JK?
Mengekang kebebasan.
Berpendapat dan berekspresi.
Mana mungkin sekarang orang bisa mengekspresikan lewat media sosial.
Masa bisa dibatasi.
Yang harus dilakukan memang kemudian media sosial.
Jangan menjadi tempat orang buang sampah.
Berita bohong, berita palsu.
Orang mencaci maki, orang menghujat.
Menimbulkan ketegangan di masyarakat.
Dan lain sebagainya.
Itu harus ditindak.
Tegas. Pasal.
28F UUD 45 mengizinkan warga negara Indonesia.
Untuk menyampaikan gagasan sekaligus memperoleh informasi.
Ada juga pasal 5 Undang-Undang Nomor 9 Tahun 1999.
Tentang kemerdekaan menyampaikan pendapat di muka umum.
Yang memberikan hak yang sama kepada warga negara Indonesia.
Untuk mengeluarkan pikiran secara bebas.
Sekaligus memperoleh perlindungan hukum.
Selain itu, pemerintah juga telah membuat Undang-Undang Nomor 39 Tahun 1999.
Tentang hak asasi manusia yang melindungi hak setiap orang.
Untuk berkomunikasi dan memperoleh informasi menggunakan media apa pun.
Teddy Zuhari, Jakarta.
3 tahun pemerintahan Joko Widodo Yusuf Kala.
Dianggap sebagai masa gelap kebebasan berekspresi.
Damar berpendapat setelah 32 tahun pemerintahan Orde
Baru, ada semangat kuat untuk membentuk atmosfer kebebasan berpendapat.
Hal tersebut didorong dengan membentuk pers yang lebih merdeka.
Serta penyampaian pendapat melalui medium baru seperti media sosial.
Namun dengan pemerintahan yang dianggap lebih populis,
Damar mengatakan ada catatan buruk dalam penanganan kasus.
Yang berkaitan dengan menyampaikan pendapat selama 3 tahun ke belakang.
Data menunjukkan misalnya.
Dari 230 orang-orang yang dijerat.
Dengan kasus pencemaran nama baik misalnya.
Atau Undang-Undang ITE secara keseluruhan.
Jadi ada pasal selain pencemaran nama baik, ada penodaan agama.
Sebanyak 35 aktivis sebetulnya sudah pernah merasakan.
Dituntut dengan pasal Undang-Undang ITE.
Dan dari 35 aktivis itu 28 di antaranya justru terjadi dalam periode pemerintahan Jokowi.
Itu kan berarti dalam tempo yang sangat pendek.
Jumlah mereka yang mengalami ancaman terhadap ekspresi yang disampaikan itu juga meningkat.